GPAA, Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo Mangkunegara IX akhirnya tiba di Pura Mangkunegaran, Solo. Tangis haru keluarga pecah ketika peti jenazah Mangkunegara IX diturunkan dari mobil jenazah menuju tempat persemayaman di Dalem Ageng. Terlihat istri Mangkunegara IX, Gusti Kanjeng Putri Mangkunegara IX, serta putra-putrinya menangis haru.
Sejumlah kerabat juga menghampiri istri dan putra penguasa Mangkunegaran itu.
Untuk memberikan bela sungkawa.
Menurut Joko Pramudia, Humas Pura Mangkunegaran,
Rencananya pemakaman akan dilaksanakan pada hari Minggu 15 Agustus 2020.
Di Astana Girilayu, Matesih Karanganyar.
Dan akan mengikuti adat budaya Mataram.
Namun terkait prosesi pemakaman,
Masih akan dibicarakan dengan pihak keluarga.
Kita nunggu keluarga, ini kan baru rawuh.
Nanti kita acara-acara yang kita konsep kita buat.
Nanti dawuhnya bagaimana.
Nah itu nanti kan mungkin ada plus minusnya.
Jadi kurangnya apa, nanti apa dan sebagainya.
Jadi antara adat dengan keluarga nanti bisa jadi satu.
Kabar duka wafatnya ayah dari seniman batik dan artis Paundra
Karena ini.
Sudah beredar sejak pagi hari.
KGPA Mangkunegara 9 dinyatakan meninggal dunia pada Jumat 13 Agustus 2020.
Pukul 02.50 WIB di Jakarta karena sakit.
Sebelumnya, Mangkunegara 9 juga sempat dirawat karena terpapar COVID-19.
Namun sudah dinyatakan sembuh.
Mangkunegara IX memiliki 4 anak.
Yaitu GPH Paundra Karna Sukma Putra Jiwa Negara.
GRA Putri Agung Suniwati.
Dan GRA Ancila Sura Sujiwo.
Karangan bunga duka cita baik dari keluarga, kerabat ataupun masyarakat.
Termasuk karangan bunga dari Presiden RI Joko Widodo.
Keluarga besar Presiden kedua almarhum Soeharto.
Serta sejumlah tokoh dan pejabat.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.